Oke, kalau gitu Mama butuh handphone.
Oke, kita lihat apa yang bisa kita lakukan terhadap Gavin.
Sekarang Gavin ada di depan.
So please, lakukan sekarang juga.
Aduh, Afif pasti masih bengong.
Sampai teleponku aja nggak diangkat sama dia.
Aku yang telah membuat penderitaan kamu jadi seperti ini, Viv.
Aku yang selalu memaksa kamu supaya kamu bisa kembali lagi sama Bella.
Udah gak apa-apa.
Kamu juga nggak harus menyalahkan diri sendiri.
Ya, anggap aja.
Ini semua takdirku.
Selama ini kita selalu fokus sama masalah yang ada.
Sampai-sampai kita lupa, Viv.
Kalau kita bersaudara.
Dan kita lupa senang-senang, Viv.
Gimana kalau malam ini kita hangout, Viv?
Ya benar juga kata kamu.
Kita nggak bisa bersama-sama.
Tertawa dan bahagia.
Kita sama-sama bersedih.
Sumpahnya Cynthia benar-benar terjadi.
Sekarang anak-anak saya nggak ada yang bahagia.
Mama sedih aja.
Kenapa jadi begini?
Mama harus kuat buat aku.
Dan juga Afif.
mama udah selesai
Mama.
mama gak usah khawatir ma
Ma.
Kita akan selalu ada di samping mama.
Ya, Ma.
mama akan berusaha keras
untuk selalu kuat
Mama akan berusaha keras.
Untuk selalu kuat.
Aku nggak apa-apa di sini.
Aku baik-baik aja.
Kalau kamu di sini.
Siapa yang akan jagain anak-anak di rumah?
Biar mama aja yang pulang.
Mama yang ngurus anak-anak.
Ya nggak apa-apa, kamu tenang aja ya.
Kenapa kamu gak pulang aja?
Mau ngapain kamu di sini, Bella?
Kamu masih punya jalan hidup yang panjang.
Gak usah kamu sia-siain.
Anak-anak membutuhkan kamu, kamu pulang.
Aku mohon jangan bicara seperti itu lagi.
Kamu dengarkan kata dokter.
Kamu itu harus banyak istirahat.
Jangan berpikir macam-macam.
Aku benci kamu kasihani.
Jadi tolong jangan kasihani aku.
Aku gak kasihan sama kamu.
Tante Sylvia belum datang ke bidan ini.
Tapi aku yakin bentar lagi dia datang kok.
Karena Vicky selalu imunisasi di tempat ini.
Tante Sylvia udah datang yaudah.
Aku samperin dia ya.
Biar sehat ya.
Aduh, cepet ke sini deh.
Mama tenang dulu ya, Ma.
Aku tahu ke mana Cynthia pergi, Ma.
Kamu harus kasih aku harta gono gini.
Aku gak akan pernah ngasih kamu apa pun lagi.
Keterlaluan sekali kamu ya.
Mentang-mentang kamu sudah masuk ke keluarganya Sylvia.
Kamu bisa seenak-enaknya sama Cynthia? Hah?
Kamu sedang berhadapan dengan siapa?
Kami ini orang-orang macam apa?
Siapa yang sudah membunuh papa kamu?
Jadi, kalian mau mengancam aku?
Oh, bagus deh.
Kalau kamu ngerasa terancam.
Jadi kamu tahu kan?
Apa yang akan kita lakukan sama Vicky?
Kalau kamu nggak ngasih.

Kalian berdua emang perempuan licik.
Aku akan melaporkan kalian berdua ke polisi.
Karena kalian telah menculik Vicky.
Cynthia, tadi mama gak salah dengar kan?
Si Gavin itu tadi bilang dia mau melaporkan kita ke polisi gitu.
iya ma tadi kan mama dengar sendiri
Kan mama denger sendiri.
Kalau gitu Mama butuh handphone.
Nih, nih, nih, ini handphone aku.
Oke, kita lihat apa yang bisa kita lakukan terhadap Gavin.
Sekarang Gavin ada di depan.
Lakukan sekarang juga.
Aduh, Afif pasti masih bengong.
Sampai teleponku aja nggak diangkat sama dia.
Rasakan kamu, Gavin.
Itu akibatnya kalau kamu berani sama aku.
Selamat berjumpa dengan Pak Arta ya, Gavin.
Mah, kok ada Radit ya, Ma?
Dia ngapain ada di sana?
Tolong bawa ke mobil, Pak. Kita bawa ke rumah sakit, Pak.
Gak usah, Cynthia. Gak usah.
Di sana sudah terlalu banyak orang. Gak asik buat kita.
Tapi gue mau manfaatin lo agar gue bisa masuk kembali ke keluarga Raina.

Dasar anak tidak tahu diuntung.
Atau untung tuh mah. Sabar sayang. Sabar tinggal di rumah. Masih Doni kan sabar. Ya.
Hidup, aku harus ngalah. Ayah, ibu, andai aja.
Rama, ada apa? Wajah kamu murung begitu sih? Gini, Pak, aku nggak bisa ikut pertandingan nanti. Kenapa? Ada masalah apa, Rama?
Waktu pertandingan nanti bertepatan dengan waktu teater saya, Pak.
Kamu tahu kan, kamu itu pemain andalan.
Di tim ini. Bapak bingung nanti siapa yang bakal gantiin kamu. Kan ada Doni, Pak. Duh.

Doni, Doni, Doni. Kenapa kamu tadi begitu?
Bola udah di tangan dikasih ke lawan. Apa sih yang ada di pikiran kamu?
Bukannya masukin ke keranjang.
Tahu, Pak. Bolanya kayak hidup gitu. Hidup.
Hidup dari mana? Jangan bohong kamu.
Rama, kamu ganti Doni ya. Ganti kostum.
Pak, kok saya diganti, Pak?
Gak usah ngulur waktu kamu. Dengar kata Bapak.
Yang penting kan udah main tadi.
Iya bos, masih mending udah main.
Giliran gua belum main sama sekali.
Eh, ngapain kamu di sini?
Udah, sana ganggu aja kamu.
Tahu lu, ganggu aja.
Ih, kiapa ngana, eh?
Suruh Doni diganti oleh si Rama? Hah?
Bu, Doni berkali-kali melakukan kesalahan.
Tim kita itu lihat, sudah kehilangan banyak angka.
Oh, nee, nee, nee, nee.
Itu jelas bukan kesalahan kita pe cucu Doni.
Itu so pasti kesalahan.
Loh.
Strategi yang Bapak pakai itu justru membuat tim kita ini kalah.
Nah, sekarang pokoknya kita nyanda mau lihat si Doni duduk diam saja.
Doni harus tetap main.
Memang ibu itu siapa?
Yang jadi pelatih itu saya.
Jadi ibu saya minta keluar dari lapangan.
Siapa, Bu? Siapa?
Ik ben Hollandse.
हो.
And kita begini-begini adalah mantan pemain basket internasional.
Bu, kalau memang benar, tahu kan peraturannya?
Selama pertandingan berlangsung, tidak diperbolehkan bicara dengan pelatih.
Verdomme zeg.
Ganggu aja. Bapak wasit.
Ih, apa sih ngana eh?
Ngana ini bapak wasit atau mau ngajak kita dansa poco-poco, eh?
Aja kan.
Eh, kita mau ngomong bicara dengar.
Dan setahu saya, Pak.
Bapak kan orang yang selalu ditolak berkali-kali sama calon istri saya kan?
Tapi Bapak tetap aja nekat.
Kira sampean mau kawin sama saya? Makanya saya belikan TV, SPS, baju-baju. Kau kira sampean mau nikah?
Saya, ayo, sampai terima barang-barangnya. Kalau tahu begini, kembalikan semua yang pernah saya kasih. Fatimah nggak nyangka. Ternyata semua kebaikan Pak Samin itu ada maunya. Ya jelas ada maunya. Saya mau nikah sama sampean, ayo. Oh. Fat, biarin aja, Fat.
Biar semua Pak Samin hitung semuanya. Ntar kita yang ganti.
Cak Samin kepada Fatimah benar-benar buat empotan.
Kenapa muka Samin yang ganteng ini kok ditekuk macam itu, Samin?
Saya Tokar si Murangkil. Coba Casamin, bilang kepada saya, siapa yang memperlakukan Casami tidak pantas, biar ku hajar sekalian.
Banyak cangkem sampean.
Galak kali. Cuma nanya aku dibilang cangkir.
Terus di rumah sakit tempat saya kerja itu lagi.
Sebagai
Untuk sementara, kayaknya Fatimah nggak ambil pekerjaan itu, Kang.
Maaf, kerja.
Gak cocok ya buat cuma office girl.
Bukan gitu, Kang.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.